Akhirnya, aku bisa menyembuhkan luka dalamku sendiri.
Nyai, sepertinya Nyai harus berlatih lagi.
Supaya ilmu kanuragan Nyai tambah kuat.
Kau benar, Mahesa.
Kalau begitu, kau bantu aku untuk melatih ilmu kanuraganku.
Aku
Perkampungan penduduk. Bagus. Mereka
Akan aku jadikan alat untuk memecah.
Perhatian bocah.
Sakti ini.
Raden Kian Santang.
Yang selama ini terkenal sakti mandraguna.
Ternyata tidak ada apa-apanya.
Aku tidak pernah merasa menjadi orang hebat.
Yang hebat itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala.
Kau sudah pandai berkelit, Raden Kian Santang.
Apakah agar aku kasihan padamu?
Menyedihkan putra Maharaja besar.
Menghadapi Paman.
Thank you.
tidak ada apa apa
Aku
Raden, kita sudah banyak keluar masuk hutan.

Rasa Argadana tidak akan berani muncul.
Dia tidak akan berani gegabah untuk melakukan tindakan.
Sebaiknya kita kembali ke Pajajaran, Raden.
Kalau paman ingin kembali ke Pajajaran, silakan, Paman.
Tetapi aku ingin mencari Paman Argadana.
Dan aku ingin membunuhnya.
Kalau memang Raden belum mau pulang kembali ke Pajajaran.
Paman akan setia menemani Raden sampai kapan.
Dan apa yang harus saya laksanakan, Gusti?
Saya menerima kita.
Aku mempunyai tugas untukmu.
Tugasmu sangat tidak begitu sulit, Kicuraling.
Sakit.
Keras, Ki Curaling.
Kalau Rai Subang Larang tahu.
Dia pasti akan sangat panik.
Pasti akan pergi meninggalkan.
Orang tuanya Ki Curaling.
Saya akan melaksanakan.
Prabu Amuk Marugul.